Saya akan kasih Anda bayaran yang pantas.
Ih, jangan lupa nanti titipan Neneng ya.
Es serut khas Kutub Utara.
Sayang, kamu nanti kalau keluar-keluar.
Jangan lupa pakai jaket ya.
Nanti kamu dikejar beruang loh.
Miss you. Ya udah.
Besok tanggal berapa ya?
Serius besok tanggal
Besok tuh hari akadnya aku sama Adi.
Aku harus dandan yang cantik.
Sa, berarti kita harus dandan yang cantik dong.
Kan kita mau show di sana.
Kita mau duet maut kan nyanyi Kupinang Kau.
Aku gigit jari, ya kan?
Tapi kan saya bukan penyanyi, Neng. Saya kan.
Iya juga sih.
Ya udah, kalau gitu kamu jadi iring-iringan pengantinnya aja.
Aku boleh minjem handphonenya?
Nggak, aku mau telepon papa.
Besok aja ya Mbak, sekarang kan udah malam.
Nggak bisa, Suster, harus sekarang.
Udah gak ada waktu lagi.
Ya, aku mau telepon papa ya.
Masih bisa gak ya?
Kasih, kasih, kasih.
Pak, ini gawat.
Wah, besok.

Masa Papa lupa sih?
Besok kan hari akad aku sama Adi.
Aku harus didandanin ya, Pak ya.
Papa, kenapa sih kok tapi-tapi?
Aku tuh harus dandan cantik besok, Pak.
Gawat banget kalau enggak.
Pak, gini Pak, Pak tolong ya.
Kirimin orang makeup ke sini.
Terus kiriminnya tiga orang, satu buat dandanin aku.
Satu untuk dandanin Neneng, satu lagi untuk dandanin Elsa.
Soalnya mereka tuh mau tampil juga.

Jessica tuh kan gak mungkin dandan sendiri.
Ini hari pentingnya Jessica loh, Pa.

Besok Papa kirim orangnya Papa ke sana ya.
Buat dandanin kamu, Neneng sama Elsa.
Yes, makasih, Pap.
Pokoknya besok papa aku bakalan ngirimin orang buat dandanin kamu sama kamu.
Aku harus siapin baju yang cantik sakit ya.
Ya, pakai baju yang cantik ya.
Pak, Bu, Rena.
Sekali lagi thank you ya, Randy ya.
Enggak kok, Bu, enggak merepotkan. Ya udah kalau gitu.
Makasih, Ren. Ya.
Yaudah kalau gitu sekarang Rena kita ke kamar ya.
Ganti baju bersih bersih.
Mas, aku ke kamar Rena dulu ya.
Atau sudah mendingan?
Tadi juga kebetulan Kiki bikinin apa minuman jahe gitu.
Terus mama minum, udah feel better.
Badan oma udah lebih hangat.
Udah aman kok.
Alhamdulillah kalau gitu ma.
Ma, besok siang.
Itu diundang sama Om Irfan ke rumahnya.
Kita mau ngobrol sekalian diajak makan siang.
Mama mau ikut nggak?
Ke rumah Irfan ya?
Sure, boleh. Oke, Mama ikut.
Masih ngerasa cemas nggak?
Kalau masih ngerasa cemas.
Mau aku sama Rena sama Andin.
Nemenin lagi di kamar buat tidur.
I feel better, mama udah gak.
Sakit, terus mama juga udah.
Lebih tenang, lebih.
Lagian kasian nanti kamu kalau tidur.

Yang berguna, saya akan kasih Anda.

mama masih marah ya

Ini bukan suara Pak Sanusi.
Ibu Rosa kenapa?
Milik orang kepercayaannya Ibu Rosa.
Dengar saya baik-baik ya.
Teror ini nggak akan pernah berakhir.
Sebelum Ibu Rosa menyerahkan diri.

Apa salah saya?
Kenapa kamu mengincar saya?
Kenapa kamu teror saya terus?
Ibu Rosa, Ibu Rosa.
Ibu itu nggak usah sok pilot.
Sok nggak tahu apa-apa.
Saya benar-benar nggak tahu.
Besok Ibu datang ke Taman Kasuari.
Jam 9 malam.
Kalau ibu nggak datang.
Akan ada orang lain yang jadi korban.
Tapi kalau ibu datang,
Teror ini akan berhenti.
Selamat malam, Ibu Rosa.
Dia mau apa?
kamu gak bisa
Lakukan.